Aku
Aduh, aduh.
Astagfirullahaladzim.

Bapak-bapak dan ibu-ibu mau beras ini.

Ambil wadah. Alhamdulillah.

Baik, Mas. Bismillahirrahmanirrahim.

Gadis itu selain cantik,
Ia juga memiliki karomah.
Rara Santang namanya.
Santang. Hei pendatang!
Mengapa kalian melindungi maling itu?
Serahkan maling itu.
Ampuni kami, Ki Demang.
Dia memang mencuri singkong di kebun Ki Demang.
Semua itu kami akui karena kami yang bersalah.
Anak saya mencuri singkong karena kami semua kelaparan.
Kami memang pendatang di kampung ini.
Tapi kami tidak melindungi orang yang telah berbuat salah.
Emak anak ini sudah mengakui bahwa anaknya bersalah.
Berapa kerugian Ki Demang?
Biar aku ganti.
Karena kamu punya uang.
Hah?

tidak ada yang bisa mengangkat itu

Ya.
Ah!
Kau.

Ampun.
Ampun.
Saya janji, saya akan bertobat.
Orang yang sudah minta ampun dan menyerah.
Harus kita ampuni.
Ki Demang sudah minta ampun.
Dan dia sudah berjanji akan bertobat.
Allah saja Maha Pengampun.
Masa hambanya keras kepala?
Cepat bawa Ki Demang dari sini.
Untung ada Nyimas.
Hmm.
Bapak-bapak, ibu-ibu.
Jangan takut lagi menghadapi Ki Demang.
Ki Demang sudah berjanji dia akan bertobat.
Jika bapak ibu semua saling bersatu dan tolong menolong.
Para Centeng dan Ki Demang tidak akan berani mengganggu lagi.
Bukan hanya cantik dan memiliki karomah.
Dia juga memiliki kanuragan yang tinggi.
Melawan Rara.
Belajar silat. Aku jadi
Ingin mencoba kesaktiannya. Tak sia.
Siap berbuat.
Gugusan pulau yang dipenuhi gunung berapi.
Di sini kutemukan alam yang sangat indah.
Ditumbuhi hutan lebat dan pepohonan yang hijau.
Laksana zamrud di khatulistiwa.
Hawanya sangat sejuk dan nyaman.
Juga penduduknya yang ramah dan bersahabat.
Kata guruku, di pulau inilah aku akan menemukan jodohku.
Seorang perempuan bangsawan.
Yang bernama Syarifah Muda.
Seorang pendekar yang bisa mematahkan pedangku.
Pedang malaikat warisan guruku.
Hanya Allah yang Maha Tahu.
Semoga di sini aku bisa berniaga.
Dan mensyiarkan agama Allah.
Dan juga menemukan seorang gadis yang soleha.
Dan berbakti kepadaku.
jauh dari kami
Terima kasih, Nak.
Merepotkanmu, Nak.
Tidak apa-apa, kakek.
Kebetulan saja saya melintasi hutan ini.
Dan melihat kakek terjatuh.
Kamu baik sekali, Nak.
Tidak seperti itu, kakek.
Kakek hanya sebatang kara di dunia ini.
Kakek tinggal di mana?
Saya tinggal di hutan itu.
Kakek sudah makan?
Kakek dari pagi.
Sampai sekarang belum makan.
Gadis ini memiliki karoma.